Seperti inilah kondisi Rifki, siswa kelas 2 SD.
Ia masih terbering lemah setelah 3 hari dirawat di rumah sakit.
Lantaran digigit anak ular kobra di sekitar rumahnya di kawasan Beji, Depok, Jawa Barat.
Peristiwa itu terjadi pada minggu lalu saat korban bermain dengan temannya.
Dan menemukan dua ekor anak ular kobra.
Ketika hendak memasukkan salah satu ular ke dalam stoples,
Jari tangan kanan korban digigit ular.
Ayah korban mengatakan mengetahui peristiwa itu setelah mendapatkan laporan dari teman korban.
Gigitnya di bagian mana, Pak? Jari sebelah kanan. Jari tangan? Iya, jari kanan, jari sebelah kanan. Saya lihat cuma gigitannya, jadi begitu.
Saya cuma hanya apa biar nggak racunnya itu menjalar ke atas. Kita mungkin belum ngerti juga, tapi saya ikat. Jadi ya alhamdulillah waktunya juga sempet.
Cuma waktu 30 menit sampai ke rumah sakit itu dari rumahnya. Pak.
Sementara itu, Wali Kota Depok Muhammad Idris.
Menyebutkan akan melakukan kajian mendalam untuk mencari tahu penyebab munculnya ular.
Sejauh ini, petugas pemadam kebakaran diterjunkan.
Dengan dibantu pihak kecamatan dan kelurahan serta RSUD.
Itu salah motif, ya salah motif.
Saya hanya bercerita dulu, pernah di Timur Tengah itu ada kasus seperti ini.
Tapi Depok saya bilang kaji lebih dalam, ini penyebabnya apa?
Ternyata memang sudah ada ahlinya, memang ini masalah alam saja.
Masalah alam, pergantian musim, dan masalah kebersihan.
Dengan banyaknya bangunan-bangunan yang tadinya di area sawah misalnya.
Ini habitat ular ini dia pindah.
Pindah ke tempat tentunya tidak jauh dari tempat-tempat yang kotor juga.
Makanya himbauan kita nanti saya akan buat edaran.
Antisipasi adanya ular-ular seperti ini.
Di antaranya rumah yang kotor, itu segera dibersihkan.
Dipel dengan alat yang bisa mengusir ular itu sendiri. Sejauh ini.
Meski sudah menjalani perawatan medis, hingga saat ini korban menyatakan masih merasa pusing dan mual.
Adapun pemerintah Kota Depok bekerja sama dengan pakar hewan reptil dari UI.
Akan membantu mengatasi masalah ular kobra yang meresahkan masyarakat Depok.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok, Jawa Barat.